Rapat dengar pendapat Komisi 8 DPR RI bersama Kementerian Agama, Kementerian Perhubungan, Badan Pengelola Keuangan Haji, serta stakeholder terkait.
Seperti maskapai yang melayani penerbangan haji yakni Garuda Indonesia digelar pada Kamis 26 Januari 2022.
Dalam rapat kali ini, Komisi 8 DPR RI menyoroti sejumlah komponen yang memungkinkan untuk diefisienkan anggarannya.
Dari total usulan biaya haji tahun 2023 yang mencapai Rp69 juta.
Salah satu komponen yang disoroti Komisi 8 DPR RI adalah usulan harga penerbangan haji dari pemerintah yang mencapai Rp33 juta.
Angka ini meningkat dari tahun sebelumnya yakni 29 juta rupiah.
Adapun untuk perjalanan haji, pemerintah hanya menggunakan maskapai Garuda Indonesia dan maskapai dari Arab Saudi.
Sehingga Komisi 8 mendorong agar Garuda Indonesia memberikan harga yang lebih murah.
Yang cukup signifikan nilainya yaitu yang cukup signifikan juga penerbangan.
Kemarin Kementerian Agama itu mengeluarkan biaya penerbangan itu kurang lebih 33 juta.
Tahun lalu 29 juta.
Nah, tapi tadi Garuda belum mengeluarkan angka gitu.
Nah, ini kan artinya kita berharap kalau hitungan kemarin kan 69 tuh penerbangannya 33.
Sudah setengahnya sendiri.
Nah, ini kan padahal kita kalau umroh nih kan penerbangannya paling pulang pergi 15 juta.
Ya kan 20 juta. Nah, bisa.
Direktur Utama Garuda Indonesia Irfan Saputra menegaskan, biaya penerbangan haji meningkat dari tahun ke tahun seiring dengan penambahan tugas pada maskapai.
Irfan menjelaskan besaran biaya penerbangan baru berupa usulan dan masih akan dibahas lebih lanjut di pertemuan berikutnya.
Tapi tadi saya sampaikan juga.
Bahwa komponen biaya yang tinggi, yang dalam tanda kutip tinggi ini dari tahun ke tahun, dari dulu itu selalu ditambahkan beberapa tugas tambahan.
Yang sebenarnya bukanlah bagian dari maskapai.
Tetapi kita menerima itu karena kita punya kemampuan dan pengalaman selama bertahun-tahun baik di Jakarta maupun di Saudi.
Seperti pengurusan barang segala macam.
Karena kalau kita perlakukan seperti kayak.
Penumpang biasa kita kan tahu.
Penumpang haji ini atau jamaah haji ini kan agak beda.
Kan kita nggak bisa, kita tunggu di check-in counter barang Anda gitu kan, nggak bisa gitu.
Ini kan mesti diperlakukan secara lebih khusus, dapat layanan supaya mereka itu bisa fokus ke ibadah.
DPR dan pemerintah di awal Februari tengah mempersiapkan kunjungan kerja ke Arab Saudi guna mengecek komponen biaya haji.
Pembahasan usulan biaya haji.
Sebesar 69 juta rupiah yang dibebankan pada setiap calon jemaah tengah berjalan.
Dan akan diputuskan hasilnya pada 13 Februari mendatang. Tika Beremau, Fadli Julian, Jakarta.